Sepanjang tahun 2022, realisasi investasi di Indonesia mencapai Rp1.207,2 triliun.
Maka yang ada baru data terhadap penularan.

Di Perth, sampai ke Singapura.
Bahwa investasi itu akan menciptakan ribuan lapangan kerja bagi warga Australia.
Dan diperkirakan menjadi kandidat yang paling mungkin.